Enggak, bukan. Bukan HP gue juga.
Ya kan lo bisa gambar.
Takut.
Udah, buruan bikin, bikin.
Buruan gambar.
Bakal, buruan.
Ih, mumpung belum ada orang, Tat.
Cepetan, buruan bikin.
Masalah keluarga kamu.
Om bisa berantem sama ayah kamu.
Kamu tahu sendiri kan?
Adik dan ibu kamu.
Selalu belain ayah kamu.
Selalu nerima ayah kamu yang mabuk-mabukan itu.
Masalah rebutan pelanggan itu biasa.
Ngapain diributin sih?
Beli barang dari siapa aja.
Tapi kan gara-gara lo ngerebut pelanggan kita.
Kita jadi rugi besar.
Kita minta ganti rugi ya, Bang.
jadi dia merebut
Pelanggan kita, Bos.
Makanya kita rugi besar.
Jadi kita ke sini.
Untuk minta ganti rugi sama dia.
Tapi dia nggak punya duit.
Gue lagi butuh banget duit.
Buat kasih ke ibu dan adik gue.
Jadi gimana, Bos?
Kasih dia pelajaran.
Dia harus tetap ganti kerugian kita.
Anak-anak butuh bantuan gue. Om.
Ya gue nggak tahu. Mobil lo, Pak. Astaga! Ini kenapa mobil gue bisa kayak gini? Wah, ya ampun. Aduh, ini siapa yang ngelakuin?
Kok bisa kayak gini mobil gue? Parah banget sih.
Ada yang tahu nggak pelakunya siapa?
Maaf, Mbak, kita berdua baru selesai makan di belakang.
Hah? Aduh, ini kenapa gak ada yang jagain sih?
Mobil saya jadi hancur kayak gini.
Gimana sih, Pak?
Saya akan cari pelakunya. Maaf, Pak. Tadi saya lapar banget.
Aduh, tolong ya Pak, cepet ya Pak ya. Udah kayak gini banget nih mobil teman saya.
Aduh, Raya, aduh gimana dong?
Sil, kita samperin aja yuk, sekalian kasih pelajaran.
Jangan dong.
Kalau mereka tahu kita pelakunya.
Halo, Nak. Mama udah sampai di kampus kamu ya, sayang ya. Mama tunggu kamu sekarang, oke? Oke, Ma. Oke, Ma. Tunggu bentar ya, tunggu bentar. Aku ke sana. Oke, bentar ya, Ma. Kenapa sih anak cantiknya Mama satu ini? Udah ngomongnya bisik-bisik. Is she okay? Atau jangan-jangan Sila lagi dalam masalah lagi? Aduh, anak ini.
Boy datang, Bos. Dan bikin masalah di sini, Bos.
Cepetan ke sini, bos. Bantuin kita, bos.
Gue udah di jalan, dikit lagi sampai. Oke, Bos.